Dan untuk mengetahui perkembangan pencarian korban dan juga badan pesawat Lion Air JT610 PKLQP,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Dermaga JICT Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Selamat malam Ruli. Ruli, selain ditemukan turbin yang cukup besar.
Kemudian beberapa bagian pesawat yang ditemukan oleh tim pencari dari Basarnas maupun tim gabungan.
Adakah temuan lain yang didapatkan oleh tim gabungan pada hari ini? Silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat malam Yuda.
Baru saja beberapa menit yang lalu kapal dari tim SAR yaitu KN SAR Sadewa.
Baru saja merapat ke pelabuhan ataupun dermaga Tanjung Priok ini sendiri di Jakarta International Container Terminal.
Di mana baru saja beberapa personil dari tim SAR keluar ataupun turun dari KN Sadewa ini sendiri.
Saya membawa beberapa bungkusan dan saya belum tahu bungkusan apa yang sebenarnya dibawa oleh personil dari tim SAR tersebut.
Namun yang jelas sekarang Anda bisa lihat bagaimana para tim SAR.
Yang tadi sudah berada di daratan ataupun di sekitar dari terminal ataupun Tanjung Priok ini sendiri.
Sudah mulai merapat ke bagian KN Sadewa untuk dikatakan untuk melihat sebenarnya ada temuan apa.
Ataukah ada barang-barang apakah yang berhasil dievakuasi dari KN Sadewa ini sendiri.
Dan selain dari beberapa personil yang turun dari KN Sedewas ini sendiri,
Saya juga melihat ada beberapa pasukan dari dokter polisi yang juga sudah bersiap siap di sini.
Sudah mulai berkumpul dan sudah mulai berkomunikasi di sini.
Untuk bisa mengetahui atau untuk melihat sebenarnya ada temuan apakah yang berhasil dievakuasi oleh KN Sadewa.
Setelah beberapa lama ini mengarungi wilayah dari Tanjung Karawang untuk mengevakuasi.
Baik itu serpihan ataupun mungkin jenazah dari korban pesawat Lion Air JT 610 ini sendiri.
Dan kalau sejak tadi sore sendiri memang di Tanjung Priok ini sendiri masih tersimpan.
Atau masih bisa terlihat adanya beberapa potongan dari pesawat di sini.
Yang pertama kita bisa terlihat hanya roda pesawat dari Lion Air JT610 sendiri.
Yang tadi memang dibawa oleh KRI Banda Aceh pada pukul 3 sore tadi.
Dan sekitar pukul 3.30 sudah diinvestigasi atau sudah mulai didokumentasikan oleh tim dari KNKT.
Sementara itu juga tadi pada sekitar pukul 4 sore tadi,
Di mana datang juga KN Sardrupada.
Di mana KN Drupada ini mereka membawa banyak sekali serpihan.
Serpihan berwarna kuning yang diduga merupakan bagian dari instrumen sayap dari pesawat Lion Air JT610 ini sendiri.
Namun saya belum melihat tadi adanya tim dari KNKT yang melihat secara langsung.
Atau mendokumentasikan temuan-temuan ataupun hasil evakuasi dari KN Dulupada ini sendiri.
Tidak hanya serpihan dari pesawat.
Tadi juga KN Drupadi ini juga membawa dua kantong jenazah yang sudah langsung dilarikan ke Rumah Sakit Polri Jakarta Timur.
Dan kita pukul 5 sore tadi ada perahu karet yang datang ke pelabuhan ini sendiri juga membawa dua kantung jenazah.
Yang juga langsung dilarikan ke Rumah Sakit Polri Jakarta Timur.
Kita masih bisa di belakang saya ini bagaimana personil dari tim SAR masih terus mengevakuasi.
Kalau Anda bisa melihat di sana, kalau bisa lebih di zoom lagi.
Nampaknya seperti kantung jenazah yang baru saja dikeluarkan dari KN Sadewa.
Namun saya masih belum jelas sekali karena letaknya cukup jauh dari tempat saya berdiri sekarang.
Ini kita lihat bagaimana personil dari SAR membawa kantung yang nampaknya mirip seperti kantung jenazah.
Dan ini dia tim dari SAR yang mungkin akan langsung ditempatkan di lokasi pengumpulan serpihan.
Ataupun hasil evakuasi dari kapal-kapal yang datang dari wilayah Laut Tanjung Karawang itu sendiri.
Anda bisa lihat di mana dokter polisi dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati sudah berkumpul di sana.
Untuk langsung melakukan.
penyelidikan di sana ataupun juga untuk mengamati.
Ataupun juga untuk melihat sebenarnya apa yang dibawa dari KN Sadewa ini.
Baru ada satu kantung jenazah yang terlihat di sini.
Kita masih melihat lagi apakah masih ada temuan lagi yang nanti akan dikeluarkan dari KN Sadewa ini sendiri.
Dari total hingga saat ini yang dirilis oleh
Kepala Basarnas hingga pukul 12 siang tadi ada 73 kantung jenazah.
Sedangkan pada pukul 3 hingga pukul 5 sore tadi sudah berhasil dievakuasi 4 kantong jenazah.
Jadi ada 77 kantong jenazah yang sudah dilarikan ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati hingga pukul 5.30 sore tadi.
Dan ini ada juga yang diturunkan, kantung jenazah lagi diturunkan dari KN Sadewa.
Kita bisa lihat sama-sama bagaimana tim dari Basarnas dan juga dari dokter kepolisian membawa kantung.
Yang tadi baru saja.
Dievakuasi dari KN Sadewa dan juga ditempatkan bersebelahan dengan kantung yang tadi juga sudah dikeluarkan sebelumnya.
Nampaknya juga tim dari dokter kepolisian dari Rumah Sakit Polri juga nampaknya sudah mulai melihat.
Ataupun membuka isi dari kantung jenazah tersebut.
Dan kita lihat juga di KN Sadewa ini sendiri ada beberapa bungkusan juga.
Yang dikeluarkan dari dalam kapal.
Namun saya belum bisa memastikan apa sebenarnya yang dikeluarkan dari dalam kapal tersebut.
Namun yang jelas tim dari Basarnas sudah berkumpul di depan pintu keluar KN Sadewa ini sendiri.
Ini ada beberapa kantung lagi atau mungkin bagian dari pesawat yang berhasil dikeluarkan.
Nampaknya seperti terpal berwarna kuning.
Ada dua bagian di sana yang dikeluarkan.
Kita masih belum tahu sebenarnya apakah terpal kuning ini isinya.
Ataukah memang ini bagian dari pesawat Lion Air JT 6.
Ataukah memang terpal kuning ini dipakai untuk mengevakuasi baik serpihan ataupun korban.
Dari kecelakaan atau musibah jatuhnya pesawat.
Lion Air ini sendiri.
Nampaknya juga masih ada beberapa petugas yang membawa terpal berwarna kuning ini.
Menuju ke lokasi penampungan ataupun lokasi tempat di mana hasil-hasil temuan.
Ataupun hasil dari atau bagian-bagian ditemukan dari sekitar wilayah Tanjung Karawang ini di bawah.
Nampaknya juga masih banyak sekali terpal-terpal kuning yang dibawa di sana.
Saya juga belum bisa memastikan apa sebenarnya terpal kuning ini sendiri.
Nampaknya ini adalah bagian ataupun dari pesawat Lion Air, namun saya belum bisa memastikannya.
Baik, nampaknya banyak sekali kantung ataupun terpal warna kuning ini yang berhasil dievakuasi dari KN Sadewa.
Kalau saya melihat di sana ada lambang Bakti Husada.
Ada.
Masih belum tahu apakah ini terpal kuning yang berhasil dievakuasi dari pesawat Lion Air JT610.
Dari wilayah perairan Tanjung Karawang.
Ataukah ini memang barang barang yang memang sudah dimiliki oleh kapal KN Sadewa ini sendiri.
Yang digunakan nanti untuk menampung ataupun mengisi.
Serpihan ataupun barang-barang yang sempat dievakuasi dari permukaan laut.
Memang saat ini belum ada konfirmasi dari pihak SAR sendiri terkait dengan temuan.
Ataupun hasil yang didapat dari kain sedewa ini sendiri.
Nampaknya juga tim masih terus mengumpulkan dan juga melihat lebih jelas lagi dibuka semuanya.
Namun yang jelas ini nampaknya sudah ada sekitar 3 kantung jenazah yang dikumpulkan di sini.
Dan juga tim dari Basarnas sendiri juga masih mengerubungi pintu keluar.
Ataupun pintu dari kapal KN Sadewa ini.
Ya, memang hingga saat ini.
Fokus dari pencarian adalah kepada CVR dari pesawat Lion Air JT610.
Hingga saat ini memang menurut keterangan dari Kepala Basarnas.
Lokasinya sudah berhasil ditemukan karena mulai terdengar adanya bunyi ping di sana.
Yang menandakan lokasi dari sifar ini berada, namun sangat lemah.
Di mana bunyi ping ini terdengar dari kapal Victory.
Dan masih diperlukan lagi investigasi lagi, pencarian lebih jelas lagi.
Lebih tepat lagi untuk lebih memastikan lagi di mana sebenarnya posisi dari.
Sebelumnya, FDR juga sudah ditemukan oleh KNKT pada Kamis lalu.
Dan hingga sini masih terus diteliti oleh KNKT.
Dan KNKT mengatakan bahwa dibutuhkan waktu sekitar 1 bulan untuk melihat.
Transkrip ataupun isi dari FDR itu sendiri yang nantinya akan dipublish ke umum.
Ataupun kepada para keluarga korban.
Mengetahui sebenarnya penyebab jatuhnya dari pesawat Lion Air JT610 ini apa.
Namun jelas hingga saat ini jumlah
Kantung jenazah yang sudah dilarikan atau sudah dibawa ke Rumah Sakit Polri Jakarta Timur.
Berjumlah 77 kantung jenazah, belum dihitung dari kantung jenazah yang baru saja dievakuasi.
Dari KN Sadewa pada malam hari ini.
Di Tanjung Priok sendiri masih ada beberapa potongan bagian dari pesawat Lion Air yang masih
Tersisa di sini masih berada di sini yang belum dilarikan ke markas KNKT. Ada roda pesawat.
Di sana juga ada potongan-potongan.
Dari pesawat yang diduga adalah bagian dari instrumen sayap Lion Air JT610, namun belum bisa dipastikan.
Sebenarnya apakah bagian-bagian itu tersebut.
Namun yang jelas sekarang tim dari Basarnas masih terus melakukan koordinasi untuk bisa dikatakan.
Menjejerkan ataupun juga membariskan temuan-temuan yang sudah dibawa ke Tanjung Priok pada malam hari ini.
Memang dari pihak Boeing, pihak KNKT ataupun NTSC yang sudah melakukan pemeriksaan dan investigasi langsung di lokasi tempat di mana Anda saat ini melaporkan. Ya. Memang Roda tadi datang sekitar pukul 3 sore dibawa oleh KRI Banda Aceh pada pukul 3 sore tadi.
Dan kita pukul 4 sore tadi saya melihat bagaimana tim investigasi dari KNKT sudah melihat, sudah boleh memonitor, sudah mulai mendokumentasikan roda tersebut.
Namun pastinya pasti akan dibawa ke markas KNKT untuk dilakukan evaluasi ataupun pengujian di sana.
Karena memang kalau saya lihat secara kasat mata di sini kondisi roda bisa dikatakan robek seperti itu.
Namun tetap ada dua roda di sana dan baru satu roda yang berhasil ditemukan oleh tim evakuasi, tim gabungan dari Basarnas ini sendiri.
Dan memang juga ada beberapa bagian juga tadi saya sebutkan sebelumnya yang diduga adalah instrumen dari sayap pesawat Lion Air JT610.
Ya, pastinya KNKT pasti akan membawa temuan-temuan ataupun serpihan ataupun roda pesawat tersebut ke markas dari KNKT ini untuk dievaluasi ataupun untuk diuji, untuk diteliti lebih jauh lagi sebenarnya penyebab dari jatuhnya.
Pesawat ini seperti apa dan bagaimana impactnya terhadap dari badan pesawat seperti itu, Yuda.
Namun yang jelas hingga saat ini bagian-bagian tersebut masih tersimpan di Tanjung Priok dan mungkin saja, mungkin secepatnya besok sudah mulai dibawa oleh KNKT.
Karena memang tadi KNKT, beberapa personel KNKT sudah mulai mendokumentasikan dan juga menginvestigasi dan menyelidiki sebenarnya bagian-bagian tersebut seperti apa.
Namun jelas sekarang tim dari Basarnas masih terus berkoordinasi untuk melihat temuan-temuan yang tadi dibawa.
Oleh KN Sadewa di Tanjung Priok ini sendiri.
Ruli Kurniawan, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Ruli.